Mencari kambing sehat untuk berkurban ternyata tidak semudah yang dibayangkan.
Apalagi saat ini banyak ditemukan kambing pemakan sampah yang sengaja dijual oleh pedagang.
Dan berbahaya jika dikonsumsi.
Untuk itu warga diminta berhati-hati saat memilih hewan kurban.
Kambing pemakan sampah bisa ditemukan di tempat pemrosesan akhir sampah.
Di Kelurahan Kedung Ombo, Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban.
Di TPA ini, setiap harinya ratusan kambing dalam berbagai jenis dan ukuran.
Sengaja dilepas pemiliknya di antara tumpukan sampah agar mencari makan.
Kambing-kambing lapar ini pun tidak menyia-nyiakan kesempatan dan melahap berbagai jenis sampah.
Bahkan sampah plastik yang tidak akan mungkin dapat dicerna ludes disantap sang kambing.
Sementara pemilik kambing diduga sengaja memberi makan sampah ternaknya ini untuk mengirit pengeluaran.
Padahal cara ini dapat berdampak buruk terhadap kesehatan kambing dan manusia yang mengkonsumsi dagingnya.
Sampah-sampah tidak sehat yang mengandung bakteri ini yang dimakan akan menjadi konsumsi manusia menjadi tidak sehat.
Misalnya saja ada bakteri Salmonella typhosa misalnya yang menyebabkan penyakit tipes.
Untuk itu masyarakat perlu berhati hati saat membeli hewan kurban.
Bukan tidak mungkin hewan yang dipilih ternyata pemakan sampah.
Karena disinyalir kambing pemakan sampah diperdagangkan jelang Idul Adha.
Para pedagang nakal yang mencoba mengeruk keuntungan berlimpah tanpa memperhatikan kesehatan konsumen. Dion Fajar Arianto, Tuban.